Rafael, kenapa anak saya bisa seperti ini?
Maaf Pak, Bu, keluarganya pasien El Nino.
Saya ibunya, saya ibunya.
Sekarang ini Pak El Nino butuh transfusi darah 3 kantong.
Golongan darah saya AB.
Golongan darah saya O.
Tahu password kamu supaya kita itu bisa buka account kamu.
Hey, lagi di mana?
Aku lagi di Parisian Cafe.
Lo masih bongkar barang-barang di sana?
Gue ke sana deh, gue bantuin.
Yaudah kalau gitu gue OTW sekarang ya.
Sebenarnya kalau dipikir-pikir ada untungnya juga sih.
Gue ngebongkar kasus pembunuhan Roy.
Gue bisa dekat sama Michi, gue bisa berduaan sama dia.
Jadi modus sama lo gak enak nih.
Sayang banget ya.
Udah jauh-jauh ke Samarinda.
Orang yang saya cari malah ada di Jakarta.
Menemukan Sodikin, Pak. Ternyata.
Gak usah cari Sodikin lagi.
Saya sudah membuat keputusan, Ren.
Akan jujur pada Andin soal semua ini.
Bapak yakin, Pak?
Apa yang Bapak lakuin ini melanggar hukum, Pak.
Kalau Bu Andin dan keluarga menuntut Bapak.
Bapak akan dikenakan.
Kamu pulang ke Jakarta sekarang.
Jaja. Iya bang, makasih. Iya. Bu, saya mau bayar. Sebentar ya bang, ada yang mau bayar.
Itu kan Bu Andin.
Ini, Bu, kembalinya.
Bang, sebentar ya.
Saya beres-beres dulu.
Ya, silakan, Bu.
Saya gak berani ketemu Ibu Andin.
Karena saya pernah disuap.
Untuk memberatkan posisi ibu di pengadilan.
Gimana keadaan Nino, Kak?
Lagi diperiksa dokter.
Rafael, kenapa anak saya bisa seperti ini?
Keluarganya pasien El Nino?
Sekarang ini Pak El Nino butuh.
Transfusi darah 3 kantong.
Sedangkan untuk golongan darah A+,
Di persediaan kami sedang kosong.
Apa ada dari pihak keluarga bergolongan darah A+?
Golongan darah saya AB.
Golongan darah saya O.
Ambil darah saya.
Karena golongan darah saya sama sama Nino.
Tapi kalau dari Ibu saja jelas kurang.
Kami butuh dua kantong lagi.
Mungkin dari pihak keluarga bisa cari tempat lain.
Karena pasien kehilangan banyak sekali darah.
Saya aja yang cari, Sus.
Ada yang mau saya tanyakan sama kamu.
Saya mau cari dua kantung darah dulu.
Kenapa, Bu?
Saya boleh minta tolong ya?
Suami saya sekarang ada di IGD.
Dan membutuhkan dua kantong darah golongan.

Mungkin ada keluarga pasien yang golongan darahnya sama sama suami saya.
Boleh minta tolong ya sekarang ya?
boleh minta tolongnya sekarang ya
Mau.
Ada seorang pasien gawat darurat di IGD.
Sedang membutuhkan golongan darah.

Dikarenakan pihak rumah sakit sedang kekurangan stok darah tersebut.
Apabila ada yang berkenan untuk mendonorkan darah,
Silakan hubungi perawat rumah sakit.
Makasih ya, Sus.
Semoga aja ada yang bisa nolong Nino.

Kenapa bisa jadi berantakan kayak gini?
Sih.
Kenapa malah Nino yang celaka?
Semua ini di luar rencana gue.

Kamu denger gak?
Iya, kasihan ya.
Siapa yang butuh darah ya?

Kita nggak ada yang golongan darahnya A lagi ya, Pak?
Kalau ada pasti mama mau banget bantu.
Kasian. Ya, semoga aja ada orang yang.
Yang bisa mendonorkan darah.
Itu barusan ada pengumuman.

Pasien yang butuh donor darah.
Saya mau tolongin dia.
Baik banget sih, Bang.
Ya, Pok, umur udah segini.
Mesti banyak-banyak berbuat baik.
Po Yuli golongan darahnya apa?
Tapi kalau Bang Jaja O.
Kita bantu yang lagi butuh darah.
Kebetulan mereka juga butuh dua kantong darah, Pok.
Ya udah kalau gitu saya izin dulu ya.
Saya juga ikut sekalian ke tempat donor darah.
Kamu tunggu warung ya sebentar.
Saya mau donor darah dulu.